Ratusan warga di Bogor, Jawa Barat langsung mengambil bantuan logistik.
Begitu helikopter TNI Angkatan Udara Atang Sanjaya.
Mendarat di Desa Cileksa di Kecamatan Sukajaya, Bogor, Jumat siang.
3 hari terisolasi akibat bencana tanah longsor dan banjir bandang.
Membuat warga mengalami krisis makanan.
Data petugas SAR gabungan mencatat puluhan ribu warga di Desa Kiara Pandak.
Cisarua, Uruk, Pasir Madak, Cileksa, dan Kiarasari masih terisolasi.
Bahkan berdasarkan pemantauan udara, ratusan titik longsor.
Menyebabkan bukit gundul dan melumpuhkan akses ke permukiman.
Masih terdapat 5 desa yang terisolir.
Dari pantauan udara tadi dengan dukungan dari Lanud ATS.
Kita lihat ternyata lebih dari 100 spot longsoran.
Ya, baik longsoran di tebingan maupun kita juga di tebing.
Di sungai ada.
Terjadi banjir bandang yang mengenai beberapa pemukiman.
Sejauh ini 5 desa tersebut belum bisa kita jangkau.
Maka dari pemantauan udara ini mudah-mudahan beberapa hari ini.
Kita bisa mendrop dari darat ya, baik logistik maupun personil.
Petugas akan terus menyalurkan bantuan melalui jalur udara.
Lantaran seluruh akses jalan darat terputus total.
Pemerintah juga akan membuka jalur darat dengan menggunakan alat berat.
Muhammad Juanda, Bogor.